Ya, setelah 73 tahun Indonesia merdeka, seharusnya semangat yang dimiliki oleh setiap anak bangsa di Indonesia ini adalah semangat kebangsaan.
Berlandaskan ideologi Pancasila serta spirit kebinekaan.
Dan suatu semangat yang harusnya paling dicerminkan oleh Majelis Permusyawaratan Rakyat Indonesia, MPR.
Sebagai salah satu lembaga tinggi di negeri ini.
Nah, setelah perjalanan sejak reformasi tahun 98 hingga sekarang ya, bagaimana MPR kita menjalankan dan menyelenggarakan.
Ya, bukan saja pengamalan terhadap ideologi Pancasila, tapi menegakkan pilar kebangsaan itu sendiri.
Insight kali ini berada di kompleks MPR, DPR, DPD untuk melihat lebih dekat lagi.
Bagaimana selama ini MPR menjaga pilar kebangsaan Indonesia dan juga memastikan bahwa NKRI serta kesatuan dan persatuan bangsa Indonesia tetap kokoh dan terjaga.

Majelis Permusyawaratan Rakyat sebagai Majelis Wakil Rakyat sudah ada sejak merdekanya negara ini.
Pada awal disahkannya UUD 1945, MPR berkedudukan sebagai lembaga negara tertinggi dan pemegang kedaulatan.
namun setelah reformasi mpr berpindah ke negara tertinggi dan memegang kedalauan rakyat
Mpr menjadi lembaga negara yang kedudukannya sejajar dengan lembaga-lembaga negara lainnya.
Kedudukan, fungsi dan wewenang MPR yang dianggap tidak sejalan dengan pelaksanaan prinsip demokrasi dan kedaulatan rakyat akhirnya diubah.
Meski demikian, MPR tetap memiliki tugas dan wewenang yang strategis, di antaranya mengubah UUD 1945.
Mengangkat dan memberhentikan presiden, juga melaksanakan sosialisasi empat pilar dan melaksanakan kajian sistem ketatanegaraan.
Serta menyerap aspirasi masyarakat.
Dalam usianya yang ke-73 tahun, MPR semakin meningkatkan visinya sebagai rumah kebangsaan.
Serta pengawal ideologi dan kedaulatan rakyat.
Karena itu, sudah semestinya jika MPR menjadi wadah berkumpul orang-orang dengan pemikiran yang baik demi bangsa dan negara.
Dengan rakyat ya, mahasiswa, semua orang berdemo, itu masih segar diingatan saya. Kalau saya
Sepertinya baru kemarin. Ya, sepertinya baru kemarin. tapi sudah 20 Tahun. Tidak terasa setelah 20 tahun, tapi kalau
Kita melihat perjalanan panjang ya, bukan saja dari bangsa ini, khususnya dari lembaga MPR ini.
Dan Pak Zul sebagai ketua MPR-nya ini, apa kira-kira yang paling membedakan ya? Kita tahu memang sudah.
Undang Undang Dasar sudah diamandemen dan juga wewenangnya sudah berubah, tapi perbedaannya lah.
Antara zaman dulu, kemudian zaman Orde Baru dan zaman sekarang. Ini khusus bagi pemirsa kita yang
Masih milenial, mungkin belum lahir pada tahun 98 itu, Pak Zul. Ya, jauh sekali, Desi, misalnya.
Dalam 73 tahun MPR itu tentu banyak yang sudah dilalui, di mana awal MPR sebagai lembaga tertinggi.
Negara. Dulu tertinggi. Tertinggi ya, tertinggi. MPR dahulu itu gabungan antara DPR sebagai lembaga perwakilan.
Kemudian digabung dengan utusan daerah, perwakilan-perwakilan daerah, dan dulu dalam Undang-Undang.
Dasar dikatakan tidak boleh ada yang ditinggal walaupun kecil, maka ada aturan golongan.
Dulu ada utusannya ABRI, ada utusannya Majelis.
Ulama, ada utusan Muhammadiyah, ada utusan Nahdlatul Ulama, ada utusan Gereja Indonesia, ada semua ada. Ya. Nah, MPR.
Itu gabungan antara perwakilan rakyat, politik praktis, Dewan Perwakilan Rakyat, dan utusan-utusan.
Golongan. Karena itu adalah gabungan, maka dinamakanlah majelis. Bukan dewan tapi majelis.
Majelis Permusyawaratan Rakyat. Nah, majelis itulah lembaga sebagai cermin gabungan seluruh rakyat Indonesia.
Maka namanya majelis, dia disebut lembaga tertinggi dahulu. Ya, dahulu. Tapi ngomong-ngomong dulu mereka dipilih.
Oleh daerah. Nah, kemudian namanya utusan daerah ya. Golongan itu kan utusan golongan. Jadi diutus perwakilan Kristen.
Perwakilan Katolik ya, diutus TNI, Polri ada utusannya. Yang dipilih waktu itu adalah DPR-nya. Yang lain tidak.
Nah, gabungan ini itulah cermin dari rakyat Indonesia. Nah, maka MPR itu disebut lembaga.
Tertinggi negara menetapkan garis-garis besar haluan negara. Mau ke mana arah Indonesia itu.
Tugasnya MPR. GBHN dulu nih. Ya. Nah, jadi seluruh perjuangan rakyat Indonesia itu yang diwakili MPR.
Dibawa ke mana dirumuskan dalam garis-garis besar haluan negara. Ditetapkan oleh MPR. Setelah itu ada.
Milihlah untuk yang melaksanakan ini sebagai mandataris dipilih presiden. Oleh karena itu.
Presiden disebut mandataris MPR ya. Nah, untuk apa melaksanakan garis-garis besar?
Haluan negara. Itu zaman kita sebelum amandemen. Setelah amandemen ini Desi beda, jadi setara yang.
Diutamakan adalah pembagian kekuasaan. Kalau dulu MPR lembaga tertinggi, sekarang diatur adalah.
Lembaga negara yang setara, yaitu MPR, DPR, di parlemen ini ada tiga, MPR, DPR, DPD.
Lembaga presiden sebagai eksekutif, kemudian.
Mahkamah Agung, BPK, KY, satu lagi MA. Ya, 8. MK, MA ya, 8. Jadi salah satu dari lembaga Salah satu dari.
Tertinggi di negara ini ya. Sama. Tidak ada lembaga tertinggi lagi, tapi disebut lembaga negara. Hanya memang.
Dilihat fungsinya MPR tetap tertinggi. Makanya dalam protokoler setelah presiden.
Presiden itu MPR, baru DPR, baru DPD, baru yang lain. Karena fungsinya tetap yang
Tertinggi dia. Karena MPR lembaga yang bisa merubah konstitusi. Itu yang paling.
Tinggi. Iya, dan di sini ada aturannya ya. Ada tentu. Kapal, misalnya jumlahnya berapa, Oh, iya.
Misalnya mengganti presiden atau wakilnya kalau misalnya ada sidang.
Misalnya kalau 3/4 dari quorum dan lain sebagainya.
Tapi dengan persyarat-persyarat ketat.
Jadi istilahnya walaupun dulu tertinggi dan memilih presiden kan dulu hanya di lembaga MPR ini.
Nah, sekarang kan kita kan semua demokrasi.
Iya, jadi sekarang ada pembagian kekuasaan, ada check and balances.
Ada pembatasan-pembatasan karena melihat pengalaman jamaah Orde Baru.
Apa pun, ada yang pro kontra apa pun, tapi ini sudah sah karena melalui cara-cara yang konstitusional.
Kalau dulu memang di zaman Orde Baru itu istilahnya MPR, apalagi di situ ada utusannya dan.
Utusan daerah itu dianggap ya hanya formalitas ya Pak Zul ya.
Cap untuk ya istilahnya melanggengkan.
Dianggap lembaga kepresidenan paling kuat lah.
Semua bisa diatur. Nah, ini.
Dengan semangat itu terjadilah amandemen.
Dibagi delapan agar ada pembagi kekuasaan, ada check and balances yang kuat.
Iya, mungkin bagi khususnya bagi para pemirsa kita yang masih muda, milenial yang menganggap bahwa Indonesia ini dari dulu sudah sangat.
Apalagi ya kita selalu semangatnya selalu semua demokrasi, semua orang punya pendapat.
Kalau dulu tidak demikian, sehingga ya terjadilah reformasi pada tahun 98 itu sendiri.
Negara ini bersumpah.
Segenap tumpah darah Indonesia.
Kalau ada orang Indonesia yang nganggur, nggak boleh orang lain masuk ke tempat kita.
Atau ada rakyat Indonesia, nggak boleh ada petani yang nggak punya lahan untuk diperti bertani.
Itu pesan-pesan kebangsaan kita.
Tapi prakteknya kan sekarang sudah jauh.
Nah, Pak Zul sendiri ini kan ada, tapi dari segi semangatnya itu yang paling terasa.
Apa yang membuat MPR ini dalam menjalankan fungsinya itu jauh berbeda?
Karena di sini kan ada anggotanya, anggota dewannya itu semua dipilih langsung.
DPD-nya juga dipilih langsung.
Dan mereka juga masih mewakili.

Apa sebenarnya yang
Iya, Desi, kalau kita mau jujur ya.
Memang terjadi, ini kata profesor, para ahli-ahli Pancasila.
Sekarang ini ya tentu banyak kemajuan, banyak perubahan, kita syukuri.
Tapi ada inkonsistensi.
Pancasila sebagai dasar.
Filosofi kita, pandangan hidup, kemudian undang-undang dasar dengan apa yang terjadi.
Nah, jadi kan sumber dari sumber hukum itu Pancasila, Undang-Undang Dasar, baru undang-undang, baru peraturan pemerintah, baru perda dan lain-lain.
Nah, ini sudah inkonsistensi istilahnya, kata para pengamat.
Karena hasil dari demokrasi itu.
Kenapa? Begini.
Waktu saya hari kedua jadi ketua MPR sudah banyak datang.
Nah, menyampaikan kepada kita bahwa ini sudah beda dengan apa yang semangatnya Pancasila, semangat Undang-Undang Dasar.
Semangat cita-cita Indonesia Merdeka.
Ini udah berubah negara kita.
Jadi ada sebagian besar publik, masyarakat datang mau kembali.
Udah kembali aja seperti dulu lah.
Tapi ada lagi yang besar juga jumlahnya, oh enggak, ini udah bagus.
Jangan dirubah lagi gitu.
Nah, dari dua pendapat besar ini ketemulah di tengah-tengah.
Nah, apa ketemunya?
Ketemunya yang disepakati baru pentingnya kita punya haluan negara.
Karena melihat keadaan kita seperti sekarang ini.
Kan harusnya demokrasi Pancasila itu menghasilkan kesetaraan, keadilan, dan harmoni.
Saling menghormati, saling menghargai, itu hasilnya.
Goalnya itu kan.
Tapi hari-hari ini ada kesenjangan.
Ada politik kekuasaan, yang penting saya berkuasa.
Kadang-kadang juga menghalalkan segala cara gitu.
Tidak memahami lagi untuk apa dia jadi gubernur.
Nggak paham lagi untuk apa jadi bupati, jadi DPR.
Itulah akhirnya korupsi merajalela.
Orang berebut menjadi bupati, jadi gubernur menghalalkan segala cara.
Dan akhirnya kita silang sengketa.
Kadang-kadang saling membenci, gaduh dan lain-lain.
polarisasi dan lain sebagainya apalagi biasa
Apalagi biasanya kalau sudah menjelang pilkada atau pilpres.
Nah, oleh karena itu yang datang dua kelompok besar ini menyepakati di tengah, sepakat.
Kita perlu haluan negara.
Indonesia mau dibawa ke mana 25 tahun, 50 tahun, 70, 100 tahun.
Tapi garis-garis besar saja.
Yang sifatnya itu filosofis, ideologis.
Yang kira-kira mencerminkan maunya Pancasila, maunya Undang-Undang Dasar.
Dan maunya Indonesia ini waktu itu berdiri.
Yang menarik bagi saya, Pak Zul.
Karena ini menyangkut perjalanan bangsa Indonesia.
Yang sekarang ini biasanya kalau sudah masuk ya alam demokrasi.
Khususnya pada pilkada atau pilpres dan lain sebagainya.
Ini kan pertanyaan ini kan keluar.
Mau dibawa ke mana negara ini?
Judulnya kan permusyawaratan. Jadi kan.
Istilahnya kan ya kita ngobrol dengan dasar keluarga.
Tapi ada yang namanya juga demokrasi.
Kita bisa veto dan berantem di situ dan lain sebagainya.
Nah, ini menarik untuk membawa yang namanya yang harus ada haluan besar lagi.
Kembali ke Pancasila.
Tapi ini istilah-istilah mengingatkan kita pada Orde Baru kan dulu.
GBHN, wah itu.
Dan ada yang namanya ya ideologi Pancasila.
Tapi apa yang kita bisa lakukan untuk mengembalikan esensi?
Atau semangat kebangsaan ini.
Tapi tanpa mengingatkan kembali ke zaman otoriter.
Zaman Orde Baru.
Di mana Pancasila justru digunakan untuk melanggengkan kekuasaan oleh kepala negara.
Kita di MPR ini kan ada 10 fraksi.
Perwakilan partai politik.
Dan satu kelompok DPD.
Kelompok DPD itu perwakilan dari DPD.
Nah, setelah tadi sepakat.
Perlu ada haluan negara.
Pokok-pokok pikiran mengenai haluan negara seperti apa.
Karena ini rekomendasi MPR yang lalu.
MPR yang lalu merekomendasikan beberapa hal.
Nah, kita ini ingin mewujudkan dalam bentuk narasi yang ada bentuknya.
Nah, oleh karena itu kami sudah sepakat di MPR.
Udah diketok palu di sidang paripurna kemarin.
Perlunya haluan negara.
Satu, perlunya TAP MPR itu seperti apa nanti.
Kemudian rekomendasi MPR yang akan seperti apa.
Yang ketiga mengenai tata tertib.
Oleh karena itu sidang MPR kemarin kami memutuskan membentuk disebut PAH 1.
Pas satu itu panitia ad hoc.
Satu yang membidangi mengenai haluan negaranya kayak apa sih barangnya.
Yang sifatnya ideologis, filosofis itu.
Yang bisa membawa Indonesia 25 tahun.
Seperti apa gitu ya.
Jadi ada konsistensi.
Tiap kita ganti presiden, ganti kebijakan.
Atau bupati lain.
Lain, lain lagi ya. Nah, ini harus.
Ini seperti apa?
Sudah dibentuk panitia ad hoc 1 namanya.
Cara kerjanya nanti bagaimana untuk menentukan?
Akan mengundangi berbagai kalangan ya.
Diajak bicara para pakar, pemerintah, terus semuanya akan diminta masuk.
Baru nanti dirumuskan.
Jadi mendengar suara seluruh perwakilan Indonesia.
Stakeholder bisnis akan didengar.
Kemudian dilihat Pancasila.
Dilihat undang-undang dasar seperti apa.
Kira-kira caranya begitu.
Maka disebut panitia ad hoc 1.
Itu merumuskan pokok-pokok pikiran mengenai haluan negara.
Dan hasilnya nanti GBHN itu sendiri.
Kedua, ada nanti TAP mengenai TAP MPR.
Rekomendasi dan tata tertib MPR.
Nah, dua ini nanti jadi hasilnya.
Apakah ini akan dilanjutkan kepada amandemen?
Tergantung keputusan politik.
Kalau presiden setuju.
Partai-partai 10 setuju.
Bisa kita amandemen.
Nah, artinya bisa dilakukan amandemen oleh MPR.
Kalau setuju semua.
Kan 3/4 bisa.
Tapi kalau udah nggak setuju nggak bisa.
Nah, kalau ada keputusan politik setuju.
Selesai di masa sekarang.
Tapi kalau tidak bisa.
Ya sudah ada bahannya.
Sudah ada narasinya.
Ini nanti diserahkan kepada MPR yang akan datang.
Jadi lebih sebagai bentuk rekomendasi kan?
Sudah ada barangnya.
Sudah ada barangnya.
Tapi kalau tapi bisa dilanjutkan atau tidak itu ada keharusannya atau tidak?
Ya dilanjutkan MPR yang datang.
Terserah putusan politik.
Proses politik kan nggak bisa dipaksa.
Nah, ini dia.
Ini dia yang membuat inkonsistensi itu sendiri ya.
Bagaimana supaya bisa atau tidak ini dijadikan ya.
Karena kan merencanakan satu negara seperti membangun infrastruktur.
Kita sudah tahu.
1-2 tahun tidak jadi.
Bahkan 10 tahun juga mungkin tidak jadi.
Konsistensi ini dijaga dan juga menjadi bagian dari komitmen.
Baik anggota MPR-nya maupun presiden dan wakil presiden yang menjalankan.
Misalnya kita kalau ke Amerika.
Kita ke Tiongkok ya.
Bahkan mereka jauh lebih maju lagi.
Kalau kita ke Shanghai, ya ke mana kita lihat.
Mereka tidak hanya punya haluan 100 tahun.
Bahkan mereka sudah punya animasi.
Sudah punya gambar.
Sudah punya bayangan.
Jadi misalnya nanti Tiongkok 25 tahun lagi begini.
Udah ada gambarnya itu.
Ya, 50 tahun lagi seperti ini.
Nah, kita kan tidak.
Bupati punya visi sendiri.
Kita ganti gubernur.
Taruhlah di Jakarta ini tiba-tiba ya.
Berubah lagi gitu loh.
jangan ke gubernur
Boleh ini sekarang tidak boleh ya.
Ganti menteri, ganti kebijakan.
Itu baru menteri, apalagi presiden, apalagi gubernur.
Nah, itulah kita perlu haluan ya.
Mau dibawa ke mana sih kita ini?
Sekarang misalnya kita bicara soal ekonomi mengenai kesenjangan.
Penguasaan lahan, penguasaan uang, penguasaan kekayaan dan lain-lain.
Utang dan lain sebagainya. Itu mau ke mana?
Mau bagaimana? Ya.
Itu misalnya contoh.
Ternyata luar biasa ya.
Memang kita ini sudah termasuk perbankan kita itu sebagian besar memang sudah asing.
Pengelolaan sumber daya alam juga begitu. Ya.
Apalagi kalau sekarang diserbu tenaga kerja juga.
Nah, itu gimana?
Padahal kan semangatnya Pancasila nggak begitu.
Bung Karno mengatakan kita harus merdeka.
Untuk apa sih?
Bersatu untuk apa?
Berdaulat untuk apa?
Keadilan sosial bagi seluruh Indonesia.
Nah, pilarnya itu empat.
Sebut misi sekarang. Apa?
Melindungi segenap tumpah darah Indonesia.
Kalau ada orang Indonesia yang nganggur.
Nggak boleh orang lain masuk ke tempat kita.
Atau ada rakyat Indonesia.
Nggak boleh ada petani yang nggak punya lahan.
Untuk di bertani.
Itu pesan-pesan kebangsaan kita.
Tapi prakteknya kan sekarang sudah jauh.
Nah, ini mau di rumah mau dibawa ke mana kita?
Tapi di bawahnya berantem.
Nah, kan ini ada apa gitu.
Ya, tim sukses bisa lebih sadis.
Orang di atasnya masih peluk-pelukan.
Tapi yang tim sukses 5 sudah mulai.
Apalagi level bawah gitu.
Ini yang mungkin jadi teka-teki.
Complicatednya negara Indonesia ini.
Kita punya Pancasila, punya ideologi.
Tapi kita punya demokrasi.
Dalam hal ini ya yang paling suara terbanyak akhirnya menang.
Nah, ini menurut saya juga agak membahayakan.
Atau menjadi concern ya negara majemuk dan plural seperti Indonesia ini.
Juta dengan suku banyak dan lain sebagainya.
Partainya itu juga banyak.
Nah, ini Pak Zul sendiri ya.
Bagaimana melihat ke depannya?
Karena kadang-kadang ya.
Negara yang mayoritas kadang-kadang menjadi tyranny of the majority juga.
Nah, itu untuk menghindari.
Karena ini kan berseberangan dengan semangat Pancasila.
Semangat kebangsaan dan kekeluargaan ini.
Di mana semua orang adalah sama di depan hukum.
Mendapatkan hak yang sana.
Tapi ada tekanan tekanan demokrasi ini.
Di mana selalu semua itu harus berdasarkan.
Kalau semua diadu kan sulit. Ya.
Padahal kita ini kan negara kekeluargaan ya.
Tapi kalau semua diadu.
Yang kuat yang menang.
Yang pinter yang menang.
Yang besar yang menang.
Ya tentu bukan itu semangat kita.
Nah, oleh karena itu MPR menjaga konstitusi.
Dengan empat pilarnya itu.
Atau disebut juga empat konsensus dasar berbangsa.
Negara, kami terus mengingatkan.
Walaupun memang tentu tidak optimal.
Karena setelah Orde Baru kan.
Dulu ada Manggala BP7.
ada penantaran empat puluh empat
44, ada pendidikan kewarganegaraan.
Salah satu yang kenapa menjadi resiko.
Ada pendidikan moral Pancasila.
Sekarang kan nggak ada lagi deh.
Tidak lagi habis.
Lah MPR kan ya 690 orang nih.
Tahun politik masing-masing mau cari suara lagi.
Ya tentu tidak akan sukses.
Tidak akan berhasil.
Nah, saya bersyukur.
Kita udah minta kemarin.
Ada badan penguat Pancasila itu.
Nah, tapi kan belum kelihatan nih.
Belum terdengar ini.
Seperti apa ini.
Nah, itu kita berharap semua pihak harus betul-betul mengerti.
Memahami tujuan kita merdeka.
Apa itu Pancasila?
Apa itu demokrasi seperti apa yang kita harus tuju.
Ini tahun politik.
Itu juga menjadi sumber masalah sendiri itu.
Jadi orang mau jadi presiden, mau jadi gubernur itu tidak dilihat untuk apanya.
Tapi merebut kekuasaan untuk berkuasa, menguasai kekayaan, macam-macam gitu.
Padahal nggak begitu.
Dalam perintah konstitusi.
Jadi presiden, jadi gubernur, jadi bupati itu cuma dua tugasnya.
Melayani rakyat dan melayani negara sesuai dengan peraturan perundangan yang berlaku.
Tugasnya presiden, tugasnya bupati, tugasnya gubernur.
Melayani rakyat tidak boleh ada rakyatnya yang kelaparan.
Tidak boleh ada rakyatnya yang tidak sekolah.
Tidak boleh ada rakyatnya yang tidur di bawah langit tanpa ada atap.
Tidak boleh ada rakyatnya yang menderita.
Tidak boleh ada rakyatnya yang ketakutan.
Tidak boleh ada rakyatnya yang terusir.
Tidak boleh ada rakyat yang tidak bisa, tidak boleh ngomong atau tidak boleh ngomong.
Hak asasi manusianya juga harus dijaga.
Yang kedua, hukum yang adil.
Tidak ditanya itu agamanya.
Tidak ditanya dukung presiden siapa.
Tidak ditanya itu agamanya apa.
Karena Ratu Adil nggak datang.
Yang ada hukum adil.
Itulah tugasnya presiden, tugasnya gubernur, bupati, dan DPR.
Tetapi sekarang tidak.
Ya, karena jalan untuk mencapai itu.
Jarang sekarang orang jadi bupati, jadi gubernur.
Dianggap untuk menguasai sumber daya alam.
Untuk menguasai kekuasaan.
Kekuasaan akhirnya sumber ekonomi.
Akhirnya malah menghalalkan segala cara.
Karena untuk mencapai itu harus mendapatkan suara sebanyak-banyaknya.
Oleh sebab itu harus mempengaruhi sebanyak orang sebanyak mungkin.
Jelas itu kan media.
Berarti jelas itu kan bertentangan dengan nilai-nilai yang sudah kita sepakati.
Tapi ini Pak Zul sebagai ketua MPR itu sendiri.
Dari anggota MPR itu.
Semangat paham terhadap Pancasila.
Paham bahwa ini kita tuh satu bangsa.
Dan Pancasila itu memang harus dijaga.
Dan juga rumah ini merupakan kedaulatan rakyat.
Itu ada, terasa.
Karena di keanggotaan DPR itu sendiri kan fraksi fraksinya berdasarkan dari partai politik.
Itulah Desi ya. Challenge-nya mungkin.
Kan kita sudah sepakat tadi demokrasi Pancasila.
Hasilnya itu kesetaraan, keadilan bagi seluruh Indonesia, dan harmoni.
Itu pasti itu kalau mengikuti apa yang sudah digariskan oleh pemerintah negeri ini.
Yaitu berdasarkan Pancasila, Undang-Undang Dasar dan seterusnya itu.
Pasti itu hasilnya.
Tetapi kita ini melihatnya jangka pendek.
Pokoknya saya jadi bupati dulu dah 5 tahun, nanti urusan belakangan.
Nanti yang 5 tahun ini 5 tahun lagi mikirnya. Ya, yang
Begitu juga yang lain.
Begitu juga teman-teman di DPR.
Misalnya sederhana.
Kita baru aja Pilgub Jawa Timur, Jawa Barat, Jawa Tengah.
Saksinya aja 100 ribu, saksinya.
Itu partai nggak boleh cari uang.
Tapi negara tidak membayar saksi, tidak menyediakan uang.
Partai tidak boleh cari uang, tapi tidak disediakan.
Ya tinggal tunggu aja.
Tinggal tunggu aja.
Mana yang ditangkap, mana yang tidak, tunggu waktu aja. Gitu.
Nah, dibahas di DPR.
KPK bilang setuju.
Perpol naikin anggarannya.
Tapi di sini di DPR, oh ya ada partai yang uangnya banyak.
Yang banyak uangnya kan, ah, nanti aja itu.
Nanti aja undang-undangnya, nanti aja setelah pemilu deh baru kita atur.
Jadi ada jangka pendek.
Jangka 5 tahunan, 5 tahunan.
Begitu juga dalam perebutan eksekutif bupati.
Gubernur 5 tahunan, 5 tahunan, 5 tahunan, 5 tahunan.
Bukan melihat Indonesia bagaimana jangka panjang.
Semua selalu jangka pendek dan akhirnya kelihatannya itu untuk kepentingan apakah pribadi atau golongan ataupun.
Kadang narasinya itu juga sekarang ini harus kita.
Makanya kami MPR penjaga konstitusi, ya, penjaga Pancasila, narasinya itu juga luar biasa.
Jadi kalau ini bisa anti Pancasila, kami Pancasila. Kamu anti NKRI.
Ini Pancasila itu pemersatu.
Ya, tapi Pak Zul sendiri merasa di anggota MPR itu sendiri sudah punya semangat itu atau masih sangat sulit untuk menyatukan, menyamakan persepsi karena masing-masing akhirnya datang dengan baju warna partainya sendiri?
Sendiri. Nah, ini sebagai kepala, sebagai ketua kan harus.
Sebetulnya di level elit itu lumayan.
Harus jadi contoh kan bagi masyarakat.
Contohnya begini, Pak Prabowo, Pak Jokowi pelukan, tapi di bawahnya berantem gitu.
Nah, kan ini ada apa gitu.
Tim sukses bisa lebih sadis daripada orang di atasnya masih peluk-pelukan.
Tapi yang tim sukses level sudah mulai, apalagi level bawah gitu.
Nah, saya kira yang inilah yang harus kita luruskan.
Bahwa kompetisi tahun politik ini kan antar kita sebetulnya.
Tapi misalnya taruhlah Pak Zul ya sebagai ya ketua partai juga, tapi ketua MPR.
Apakah terbelah juga misalnya kadang-kadang ya menyuarakan aspirasi partai.
Tapi juga harus menjaga istilahnya kebinekaan atau keberagaman ini terjadi.
Kalau saya menyampaikan apa yang benar.
Kadang-kadang enak nggak enak nggak masalah.
Apa yang kami yakini benar dan apa yang diyakini oleh tugasnya sebagai ketua MPR itu saya sampaikan.
Misalnya ya, narasi Pancasila, anti Pancasila, NKRI, anti NKRI itu kurang tepat.
Karena Pancasila itu pemersatu.
Pancasila itu adalah alat pemersatu kita.
Maka dia jadi dasar filosofi.
Bukan untuk belah-belah kita, bukan.
Untuk mempersatu, bukan untuk saling membenci, tapi untuk mempersatukan kita.
Nah, itu narasi-narasi itu menurut saya berbahaya gitu ya.
Jadi kalau saya nggak sependapat dengan saudara, saya dia kan berbahaya sekali.
Apalagi kalau menistakan satu kelompok tertentu kan bahaya.
Atau Islam lah misalnya.
Kalau orang ini Islamnya bagus, terus oh.
Ya musuh negara. Jangan begitu.
Nah, itu dia.
Apalagi kalau misalnya partainya juga memiliki basis yang agak berbeda dari segi ideologinya, mungkin tidak terlalu.
Jadi oleh karena itu harusnya kita itu politiknya politik kebangsaan.
Tidak menghalalkan segala cara untuk jangka pendek 5 tahunan itu.
Kalau kita demokrasi, partai itu adalah pilarnya demokrasi kan.
Oleh karena itu partainya harus demokratis.
Nah, yang menurut saya yang kurang tepat itu partainya sudah mulai tidak demokratis.
Partai ditentukan oleh satu orang.
Jadi komando misalnya.
Tidak boleh dalam suatu partai itu semua turun ditentukan oleh satu orang.
Apalagi kalau ditentukan oleh pemilik modal.
Nah, ini yang membuat kita repot.
Apakah misalnya kalau sudah menjadi satu, sudah menjadi dipilih dan dilantik menjadi anggota MPR.
Baju kepartaian itu bisa nggak tidak dicopot, tapi sekarang lebih mengutamakan yaitu ideologi Pancasila, kebangsaannya di atas kepentingan golongan, di atas kepentingan partai.
Sehingga untuk mencapai sesuatu itu betul betul dengan proses permusyawaratan itu, Pak.
Saling berantem dan akhirnya harus.
Itulah tugas MPR, salah satunya perintah undang-undang untuk melakukan sosialisasi empat konsensus dasar berbahasa negara.
Untuk melakukan di sini disebut 4 pilar MPR.
Cuman kan tidak akan berhasil kalau MPR sendiri.
Nggak akan berhasil gitu.
Jadi sosialisasi politik kebangsaan ini tidak boleh hanya kepada rakyat.
Tapi kepada pendiri negeri ini, kepada para pengusahanya.
Kepada para penegak hukum ya.
Saya kemarin baca berita, Desi.
Saya malu sebagai warga negara ya.
Katanya Tiongkok itu maju karena warganya patriotik.
Amerika juga begitu.
Singapura juga begitu.
Jepang juga begitu.
Korea Selatan juga begitu.
Orang peduli kepada negerinya.
Orang peduli kepada kekayaan alamnya.
Orang peduli terhadap keamanan negaranya.
Orang peduli terhadap berpihak kepada mereka.
Orang peduli terhadap lingkungan dan sebagainya. Ada apa namanya?
Ada rasa memiliki ya.
Kita kalau begini terus ya.
Politik-politik jangka pendek.
Kemudian pakai isu-isu SARA.
Padahal ini sudah sepakat itu 75 tahun yang lalu.
Sudah sepakat kita yang selesai, sudah selesai.
Tapi untuk mencapai tujuan jangka pendek.
Kita sekarang balik lagi ya.
Politik yang memecah belah.
Politik yang membuat kita 5 tahun aja.
Bermusuhan satu sama lain.
Tapi sebenarnya kalau kita.
Inilah tugasnya MPR untuk menyampaikan apa yang kita sebut dengan politik kebangsaan.
Tapi ini visi ini di share oleh seluruh anggota MPR itu, Pak Zul? Betul.
Bapak merasa bahwa ini betul-betul sudah.
Jadi politiknya itu haruslah adu konsep.
Gagasan yang berkualitas ya.
Agar rakyat juga terdidik.
Sehingga nanti kita menghasilkan konsep gagasan yang betul-betul bisa memajukan rakyat Indonesia gitu.
Jangan, ah, kamu anti NRG.
Wah, ini tidak boleh ini.
Ini saya kira berbahaya.
Tapi saya lihat ini lebih karena political will ya.
Karena kalau misalnya harus.
Atau memang semangatnya ada.
Indonesia bisa tuh merayakan.
Menyelenggarakan Asian Games.
Dengan luar biasa.
Mendapat pujian dari dunia internasional.
Dan prestasi atletnya juga tiba-tiba.
Indonesia itu bisa.
Tinggal pilihannya mau apa enggak.
Indonesia itu rakyatnya kan baik-baik.
Tergantung yang di atas.
Contohnya itu harus penting.
Contohnya harus penting.
Termasuk dari ya.
Contoh yang ini dari anggota lembaga-lembaga itu.
Jadi kalau kita berdebatnya.
Narasi-narasi di media dan sebagainya itu.
Kita akan segera.
Dan lebih cepat dari yang dibayangkan.
Untuk menjadi negara maju.
Tapi kalau tidak.
Ya, lari di tempat.
Nah, saya tertarik ini mengenai yang haluan besar itu.
Karena penting ya di Indonesia ini.
Jangan setiap ganti pemimpin.
Kebijakannya juga ganti.
Akhirnya mungkin ada.
Ada infrastruktur yang sedang dibangun.
Atau ada proyek yang sedang dijalankan.
Tiba-tiba tidak dilanjutkan.
Ada kebijakan tiba-tiba ditinggalkan.
Nah, caranya untuk mendapatkan.
Membuat ini sebagai sesuatu yang.
Memang harus dilaksanakan.
Oleh baik anggota MPR berikutnya.
Maupun presiden berikutnya.
Ini caranya gimana?
Itu perlu haluan tadi.
Kalau menurut kita di MPR.
Sudah dirundingkan banyak.
Memang kita perlu haluan negara.
Pokok-pokoknya paling tidak.
Karena kalau tidak nanti kan.
Bupati punya visi misi.
Gubernur punya visi misi.
Pemerintah pusat punya visi misi. Gitu.
Bupati bisa beda sama gubernurnya, gitu ya.
Gubernur bisa beda dengan.
Pemerintah pusat bikin.
Daerah mau bikin wisata.
Pemerintah pusat mau bikin pelabuhan.
Kan bisa beda-beda gitu.
Itu juga bisa.
Dan saling berantem.
Mengenai sumber dananya dari mana.
Nah, itu ya.
Bupati diundang gubernur nggak mau datang.
gubernur di undang undang pusat gak mau datang
Nah, sekarang sudah mulai ditata.
Bahwa gubernur adalah kepanjangan pemerintah pusat.
Nah, sekarang lebih tertib.
Sedikit demi sedikit.
sekarang perlu diperbaiki
Tapi mau tidak mau.
Memang arahnya harus ke situ.
Harus ada pemusatan kembali.
Jungkir balik lah setelah terjadinya reformasi.
Kita tiba-tiba betul-betul.
Pasal 33 itu kekayaan alam dikuasai oleh negara.
Untuk sebesar-besarnya kemakmuran rakyat.
Nah, sumber daya alam itu milik bupati.
Selama ini hampir 15 tahun,
Yang mengeluarkan izin kebun, izin tambang, izin tanah.
Saya pernah diserang Menteri Kehutanan bagi-bagi hutan.
Nah, ini orang nggak ngerti.
Menteri Kehutanan itu konkordan.
Jadi kalau bupati mengeluarkan izin untuk kebun.
Sudah nih dikasih.
Baru Menteri Kehutanan bisa.
Wewenang terbesar sekarang ada di bupati.
Baru 2 tahun lalu dirubah menjadi kewenangan provinsi sekarang.
Kan sudah otonomi daerah ini zaman.
Padahal di Undang-Undang Dasar pasal 33.
Kekayaan alam adalah dikuasai negara.
Untuk sebesar-besarnya kemakmuran Indonesia.
Nah, kalau kita petakan.
Tanah ini udah habis.
Sumber daya alam juga sudah dibagi-bagi gitu.

Sudah di coupling coupling.
Padahal ini harusnya dikuasai oleh.
Ini contoh satu saja.
Karena kita tidak punya.
Segala dampak negatifnya juga.
Dampak lingkungan.
Lingkungan dan juga ya kemiskinan dan lain korupsi.
Nah, ini mau dibawa ke mana ini?
Nah, salah satu memang.
Korupsi juga semakin melebar luas.
Dan lain sebagainya. Kalau kita udah juaranya ditangkap.
Nah, tapi Pak Zul.
Kalau tadi kan disebutkan.
Atau di Amerika.
Ini menurut saya mungkin bukan masalah patriotisme.
China karena mungkin semuanya sentralistis lah.
Tapi taruhlah di Amerika yang sangat demokratis misalnya.
Atau Korea kan juga.
Dan Jepang juga sangat demokratis.
Apa yang perlu kita pelajari?
Sehingga konsistensi dari kebijakan itu sendiri.
Apakah mereka juga memiliki yang namanya haluan?
Kalau tidak di Indonesia ini.
Negara-negara maju punya visi kan.
Visi mereka 100 200 tahun malah.
Tapi yang paling penting itu adalah.
Menyadarkan warganya pentingnya menjadi warga negara yang bertanggung jawab.
Warga negara itu ya semua ya.
Warga negara itu sendiri.
Itu harus menjadi birokrat yang bertanggung jawab.
Yang mengerti akan keberpihakan kepada negerinya gitu.
Nah, itu yang paling penting.
Cinta kepada negerinya itu luar biasa.
Itulah yang selalu.
Makanya kita kan zaman Orde Baru sebetulnya.
Nggak semua juga salah.
Banyak yang bagus-bagus.
Nah, ini kan.
Ini infrastruktur berhasil dibangun.
Setelah reformasi kan.
Ini habis semua ini.
Manggala itu ditutup.
Pelajaran moral Pancasila dihapus.
Sekarang baru mau ada lagi.
Dua anak cukup juga.
Itu tiba-tiba hilang semua sehingga.
Membangun karakter bangsa itu kan tugas kita semua dan sepanjang masa.
Baru sekarang mau dimulai lagi.
Tapi bagaimana Pak Zul yang paling efektif effortnya untuk supaya ya Pancasila itu merupakan sesuatu barang yang mulai diapresiasi lagi.
Kita anggap bahwa ini adalah darah daging dari kita semua.
Karena kalau tidak ya semakin lama semakin.
Konsensus dasar ini.
Pancasila, Undang-Undang Dasar, Bhinneka Tunggal Ika, NKRI.
Ini adalah pilar pokok.
Kalau ini tidak dipegang kokoh, soal waktu.
Itu berarti kan dari mulai TK mungkin juga harus di. Harus.
Tentu dengan metode yang tidak seperti dulu ya.
Metode disesuaikan dengan perkembangan sekarang.
Itu perlu contoh sederhana.
Orang nggak tahu lagi.
Dia menjadi bupati untuk apa?
Orang mau jadi anggota DPR.
Untuk cepat kaya. Nah, itu.
Padahal itu kan untuk melayani.
Melayani negara dan melayani warganya sesuai peraturan yang berlaku.
Melayani saja, nggak ada lain.
Jadi artinya kalau orang jadi bupati, jadi gubernur, jadi DPR cari kaya salah.
Dia harus jadi pengusaha.
Mungkin satu lagi pertanyaannya.
Orang mempunyai partai sekarang untuk
Kalau kita lihat misalnya di Amerika kan hanya ada dua.
Republikan dan Partai Demokrat misalnya.
Kalau di Australia hanya Labor, Liberal.
Tapi yang lain mungkin ada partai hijau dan lain sebagainya.
Tapi istilahnya ada saya.
Di kita partai itu begitu banyak karena kita tidak tahu.
Ternyata ideologinya sama semua.
Tapi ternyata partai-partai ini adalah potongan dari ini, ini, ini.
Nah, ini yang mungkin harus dipikirkan ke depan.
Kan baru, demokrasinya baru.
Bahwa ada banyak partai, menurut saya itu tidak ada soal.
Tapi yang paling penting itu kan ini kita demokrasi.
Kalau kita demokrasi, partai itu adalah pilarnya demokrasi kan.
Oleh karena itu partainya harus demokratis.
Nah, yang menurut saya yang kurang tepat itu partainya sudah mulai tidak demokratis.
Bagaimana keluarnya mau demokrasi?
Partai ditentukan oleh satu orang.
Jadi komando misalnya.
Tidak boleh dalam suatu partai itu semua aturan ditentukan oleh satu orang.
Apalagi kalau ditentukan oleh pemilik modal.
Nah, ini yang membuat kita repot.
Nah, bagaimana mau demokrasi berkembang dengan baik?
Kalau partai politik sebagai pilar demokrasi itu sudah tidak demokratis.
Iya, mungkin karena tujuan mendirikan partai ya, apa?
Nah, media ini kan juga pilar demokrasi yang paling penting.
Kita juga reformasi tahun 98.
Oke lah berpihak, itu ada media berpihak.
Tapi sekarang yang repot kan kalau media menjadi tim sukses.
Ya, ini mungkin salah satu dari ekses demokrasi itu sendiri.
Nah, ini kita harus akui Indonesia.
Maksud jangka pendek, jangka pendek itu kita pikirkan jangka panjang. Semangat.
Semangatnya itu karena mungkin 20 tahun kedengerannya cukup lama.
Tapi ternyata masih pendek ya dalam sejarah sebuah demokrasi itu.
Tapi yang ini menarik mengenai partai itu.
Tujuan membuat partai akhirnya bukan untuk ada ideologi tertentu.
Tapi hanya untuk merebut kekuasaan itu sendiri.
Nah, kalau gitu.
Tahunan, 10 tahun.
Mari kita sebagai orang yang beriman.
Mari kita syukuri capaian kita sampai hari ini.
Bahwa tadi ada yang saya sampaikan catatan-catatan.
Perlu kerja keras kita bersama.
Perlu kesadaran kita bersama.
Tetapi sudah banyak yang kita capai.
Dan saya menilai yang paling penting yang harus kita selesaikan adalah mengenai kesenjangan.
Ya. Kesenjangan, kesenjangan.
Jalan.
Pak Zul, ini kalau begitu ke depan ya.
Bentuk seperti apa kira kira kalau kita Indonesia ini?
Kalau kita terus menerus di jalan seperti ini.
Bisa optimis bahwa kita NKRI tetap utuh dengan basis Pancasila, semangat kebangsaan berdasarkan pluralisme, kemajemukan, Bhinneka Tunggal Ika.
Atau ini hanya akhirnya ya siapa yang teriakannya paling keras.

Terlepas dari kurang lebihnya, saya bersyukur kita bisa mencapai sampai hari ini ya.
Reformasi 20 tahun ini kan kita bebas bicara begini, bisa maju jadi DPR siapa saja, maju bupati, Pak Jokowi jadi presiden, saya jadi ketua MPR, itu hasil reformasi.
Dulu mungkin nggak terpikirkan. Itu kita syukuri lah.
Bahwa ada kemajuan.
Ada otonomi daerah, ada kebebasan, ya, ada apa namanya, siapa pun juga sekarang berhak untuk menjadi apa pun, itu kita syukuri.
Dengan catatan banyak yang perlu disempurnakan.
Tapi sebagai warga yang optimis, saya optimis memang hal-hal ini saya kira mesti kita lalui.
Tadi ada kita cerita soal ini kegagalan sebenarnya itu. Iya, itu memang harus dilalui. Amerika juga.
Kan dulu. Oh ya, sekarang juga apalagi dengan Donald Trump polarisasi semakin
Artinya ini kita baru 20 tahun, menurut saya kita sudah tepat, asal kita jangan lama-lama.
Cepat menyempurnakan apa yang kurang sempurna tadi itu.
Kalau terus kita arahnya mundur kan berbahaya.
Tapi kalau kita memperbaiki yang belum baik, maka kita akan maju ke depan.
Nah, yang bagus kita syukuri, yang belum bagus apa?
Undang-undang partai politik kita harus sempurnakan ya.
Kemudian haluan negara tadi yang disepakat.
MPR. Kemudian.
Yang pentinglah kita perkuat itu adalah wawasan kebangsaan.
Menjadi warga negara, hak-hak warga negara, tanggung jawab sebagai warga negara.
Orang mau maju itu haknya, silakan.
Mau jadi polisi, jadi tentara, jadi guru, jadi DPR, boleh saja.
Tapi untuk apa mereka itu semua?
Harus mereka mengerti.
Nah, kalau ada dilihat yang berbahaya itu bisa kita perbaiki.
Kalau ada yang saya melihat berbahaya, satu Desi.
Itulah yang disebut dengan kesenjangan. Ya, kesenjangan.
Kalau ini tidak cepat-cepat kita selesaikan, ini seperti alang-alang yang sudah kemarau panjang.
Bukan orang lempar api lagi.
Kalau ada gesekan batu aja bisa menyala gitu.
Kalau kesenjangan ini tidak segera diatasi, politiknya terus jangka pendek, itu saya khawatir.
Ya, khawatir kita tidak mau lagi peristiwa 65.
Kita tidak mau lagi peristiwa 98.
Kita kan maunya bergerak maju, bukan mundur.
Oleh karena itu harus segera dicari jalan keluar agar kesenjangan ini bisa diatasi. Iya, tentu.
Sebenarnya kesenjangan ini bukan masalah ekonomi saja.
Tapi macam-macam ya.
Ekonomi, sosial, tapi juga cara kita pandang.
Istilahnya kemasyarakatan, ke kita tuh keluarga. Nah,
Rangka rumah kebangsaan ini.
Sederhananya ini kita ini kan boleh beda warna partainya.
Ada 10, ada 15 itu nggak soal gitu.
Boleh beda capresnya, boleh beda cagupnya.
Tapi kan mereka itu kan saudara kita semua gitu.
Nah, cara pandang ini.
Jadi jangan, bukan itu bukan musuh yang harus dihabisi.
Tapi Pak Zul, menyesal, bukan menyesal ya, mungkin ini demokrasi ini ya di mana-mana kan juga istilahnya ya.
Hampir seluruh dunia ya berdemokrasi.
Tapi kita lihat seperti misalnya di Turki taruhlah.
Dan kemudian juga di Amerika Serikat.
Dan di Inggris ada keinginan untuk berdaulat sendiri.
Mungkin ada keinginan juga untuk ya mayoritas, suara mayoritas itu penting.
Tapi direction dari atas itu untuk menjaga stabilitas dan konsistensi ke depan.
Bagaimana supaya akhirnya tidak.
Saya pernah diskusi dengan presiden, dengan semualah petinggi-petinggi ya.
Saya mengatakan, Pak, Indonesia itu untuk stabil itu perlu keseimbangan.
Tidak bisa menang-menangan.
Itu sudah digali betul oleh Bung Karno.
Oleh karena itu dulu ada namanya utusan golongan.
Bung Karno mengatakan kecil pun nggak boleh ditinggal, apalagi yang besar.
Jadi perlu ada keseimbangan.
Ini perlu dikembalikan lagi.
Jadi mungkin utusan golongan itu menurut Pak Zul.
Sekarang begini, nanti bentuknya bisa kita kaji, tapi tidak persis seperti dulu.
Sekarang TNI Polri itu berapa jumlahnya, kan banyak sekali.
Dia tidak ada wakil.
Dia tidak ada wakil di sini.
Dipilih nggak boleh, wakil nggak boleh, milih nggak boleh.
Misalnya contoh aja.
Terus teman-teman NU Muhammadiyah kemarin tanya, kami kalau menyampaikan seperti ke mana ya?
Kalau dulu ada wakilnya.
Nanti seperti apa perlu kita kaji tentunya.
Tapi memang negeri ini karena begitu beragam, Desi.
Agamanya, etnisnya, budayanya begitu beragam.
Oleh karena itu perlu keseimbangan.
Contoh, kalau dilihat misalnya di pemerintahan.
Ada Sumatera, ada Jawa.
Orang Papua itu kalau dilihat, oh iya ya ada saya menteri.
Oh, saya berarti saya Indonesia.
Itu tuh di pemerintah saya ada loh itu.
Itu namanya keseimbangan.
Nggak boleh menang-menangan.
Mayoritas saja tidak boleh, apalagi memaksakan kehendak minoritas.
Misalnya juga nggak boleh.
Ini harus ada keseimbangan.
Baru kita bisa maju ke depan.
Dan itulah yang dirumuskan oleh Pancasila.
Gitu. Nah, jalan Ingat dulu narasi ya, narasi.

61, 62, 63, 64, hati-hati ya. Ya, ini mungkin menurut saya itu penting ini sejauh mana ini.
Yang anti Pancasila, anti NKRI, ya kan, musuh bangsa, musuh.
Hati-hati, ini saudara kita semua.
Tapi bagaimana untuk misalnya amandemen atau mengubah ya supaya utusan golongan itu.
Karena ini sekarang ini kan anggotanya DPR sama DPD.
Semuanya berdasarkan pemilu ya, pilkada dan lain sebagainya.
Sehingga juga dan cara-cara untuk mendapatkan posisi itu juga kan seperti kita ketahui kan.
Banyak sekali hal-hal yang mungkin tidak.
Tidak terpuji lah.
Karena itu akhirnya untuk perebutan kekuasaan.
Bagaimana semangat untuk ya golongan itu bisa masuk gitu?
Jadi orang-orang yang memang tidak terrepresentasikan tapi merasa bahwa ini.
Kan sekarang sudah ada MK kemarin tuh.
Nah, itu
Utusan daerah itu tidak boleh lagi dari partai politik, pengurus partai misalnya.
Itu saya kira jalan keluar alternatif.
Tapi kalau dipilih kan tetap nanti yang kecil nggak bisa masuk juga. Gitu.
Tapi itu sudah satu alternatif yang.
Bagus ya.
Karena kalau DPD-nya partai politik, ini semua partai politik juga.
Diatur oleh MK.
Bahwa kalau pengurus partai tidak boleh menjadi calon utusan daerah.
Dia harus melalui DPR.
Nah, arah ke sanalah saya kira yang harus terus menerus kita lakukan.
Pak Zul, terima kasih banyak ya.
Dan kita harapkan ya MPR memang merupakan ya satu lembaga yang bisa membuat Indonesia itu merasa bahwa kita tuh.
Di bawah atap satu rumah.
Semangat kebangsaan dan.
Terakhir, jadi Desya, sekali lagi saya ulang.
Tadi memang kita baru 20 tahun reformasi.
Masih banyak masalah-masalah.
Tapi saya mengajak mari kita sebagai orang yang beriman.
Mari kita syukuri capaian kita sampai hari ini.
Bahwa tadi ada yang saya sampaikan catatan-catatan.
Perlu kerja keras kita bersama.
Perlu kesadaran kita bersama.
Tetapi sudah banyak yang kita capai.
Dan saya menilai yang paling penting yang harus kita selesaikan adalah mengenai kesenjangan.
Kesenjangan, kesenjangan, kesenjangan.
Karena kalau ini tidak, saya khawatir ya.
Cepat atau lambat akan terulang.
Saya khawatir sejarah-sejarah yang kelam bagi bangsa kita.
Apakah peristiwa 65, apakah 98.
Tapi kalau kesenjangan ini bisa kita perbaiki dengan cepat.
Saya kira insya Allah Indonesia akan jauh.
Itu bagian dari cita-cita kita sebagai negara.
Harus jadi aman dan sejahtera, adil dan lain sebagainya. Terima kasih banyak.
Pak Zul. Terima kasih banyak.
Sukses dalam menjalankan tugasnya.
Demikian insight kali ini bersama Ketua MPR Pak Zulkifli Hasan.
Banyak yang kita pelajari hari ini khusus mengenai tugas, tanggung jawab, serta wenang MPR.
Demikian saya Desi Anwar dari Kompleks MPR DPR DPD.
DPD mengucapkan terima kasih atas perhatian Anda.
Sampai jumpa dalam episode Insight berikutnya.